Banjir yang terjadi di Jalan Yosudarso, Persimpangan Kelapa Gading dan Sunter,
Membuat sejumlah motor yang melintas mogok.
Tidak sedikit dari pengendara yang harus mendorong motor menempuh jarak yang jauh.
Dari banyaknya sepeda motor yang mogok, sejumlah orang menawarkan jasa montir motor dadakan.
Mereka menawarkan diri memperbaiki sepeda motor pengendara yang mogok.
Banjir, kebanjiran sana. Kebanjiran ya. Ini lagi dibenerin, Bang? Ya, lagi benerin ini sama anak-anak ini. Anak-anak. Merasa terbantu nggak sih ini, Bang? Begini, Bang?
Rasa sih kalau lagi pas banjir begini.
Jadi awalnya ditawarin apa emang tahu mereka?
Dia tahu saya lagi pada betulin, ya saya bilang, "Mas, kalian lah."
Beberapa dari mereka memang berprofesi sebagai montir di bengkel motor dan membawa peralatannya sendiri.
Fauzi, salah satu montir dadakan mengaku telah mendapatkan uang sebanyak Rp200.000.
dengan memperbaiki 6 motor hingga Minggu siang. Ikhlasnya bang, kadang-kadang berapa ngasihnya? Oh gitu. Sebelumnya abang pekerjaannya apa bang? Bengkel juga kadang. Bengkel juga.
Bukannya bengkel motor benerin motor ya, Bang? Ya sama, kalau ada yang benerin, benerin. Bang, jadi ini sistemnya jemput bola gitu, Bang ya?
Banjir yang terjadi di wilayah Jakarta ini justru membawa berkah untuk sebagian orang.
Mereka rajin berkeliling mencari penghasilan tambahan meski dengan bayaran seikhlasnya.
Gunawan Sugro, Jakarta.